Sebelumnya orang tua maupun keluarga mendiang Brigadir Yosua Hutabarat berharap para terdakwa yang ikut menghabisi nyawa Yosua mendapatkan hukuman mati.
Sidang pembacaan tuntutan terhadap Kuat Ma'ruf dan juga Ricky Rizal yang merupakan sopir dan ajudan Ferdy Sambo digelar Senin siang di Jakarta.
Ibu korban Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat, Rosti Simanjuntak menyaksikan jalannya sidang yang disiarkan langsung di layar televisi.
Dari rumahnya di Desa Sukamakmur, Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi.
Rosti Simanjuntak mengatakan para terdakwa mesti dituntut hukuman seberat-beratnya sesuai dengan pasal 340 dan sepantasnya hukuman mati.
Pihak keluarga meminta agar di saat putusan, hakim bijaksana membuat keputusan terhadap para terdakwa.
Ini sidang tuntutan buat ikut mengikuti persidangan, tuntutan buat Kuat Ma'ruf hari ini.
Harapan kita atau permintaan keluarga dan semua masyarakat Indonesia.
Hakim memberikan hukuman yang seberat-beratnya sesuai dengan hukuman 340 atau hukuman mati ya sepantasnya.
Karena mereka sudah melakukan kejahatan-kejahatan yang sangat luar biasa.